Beli pulsa pakainya duit.
Bulan puasa jangan pada julid.
Pas banget nih pantun sama updatean status Uya.
Pasti banyak yang suka ini, pasti.
Paket buat siapa, Mas?
Deh, aing iki belanja mulu.
Yaudah saya terima ya.
Ujuk buset deh, mana berat banget lagi.
Yang mungil, yang demplon, yang melihat, yang cakep, yang embul-embulan.
Ini ada paket buat ayang Kiki.
buka tanganku dadu
Kalau iya boleh tahu, ini paket apa isinya sih?
Kayaknya berat banget dah.
Ngapain sih orang kok bawaannya
Pengen tahu aja.
Paketan aku datang akhirnya.
Yah elah mah.
Ayang Kiki pakai main rahasia-rahasiaan segala sama Uya.
Ini semua materi-materi yang harus dipelajari sama Bu.
Dari waktu itu laptopnya Pak Al ketinggalan di sini.
Sekalian saya bawa aja deh.
Nggak suka nih sama dia ya. Pokoknya.
dalam setebang poinnya
Ruang manajemen, gue.
Produk kita. Gara-gara
enggak kayak ber contributor
Ki tiba-tiba.
Tiba menghilang.
HP-nya nggak aktif.
Padahal biasanya dia nggak kayak begini.
Semalam rumahnya Ricky kebakaran.
Apa yang mereka bicarakan ini Ricky temannya Elsa itu?
Jadi benar Ricky ini.
Ricky menghilang dan rumahnya kebakaran.
Ada apa ini?
Selamat sore, Bu.
Sore Pak Randy.
Ini ada sedikit bingkisan buat Pak Al dari saya.
Aku jadi ngerepotin Pak Randy, terima kasih banyak ya.
Eh,
iya lagi istirahat dia

Istirahat ya.
Mau ngobrol di depan aja nggak?
Gimana ya kondisi Pak Al?
Mas Al sekarang sudah lumayan lah.
Sudah mulai membaik.
Semoga Pak Al cepat sembuh ya, Bu.
terima kasih banyak bu
Ini.
Dan ini ada promo-promo kegiatan.
Yang sudah kita lakukan di tahun lalu, Bu.
Ini untuk Ibu pelajari.
Terima kasih ya.
Ya, dan di situ juga ada proposal-proposal kegiatan pemasaran.
Dari tim marketing, Bu.
Saya juga sekalian bawa laptopnya Pak Al.
Yang kemarin sempat ketinggalan di kantor, Bu.
Makasih, Pak Randy.
Silahkan Ibu baca.
Kalau memang ada yang mau ditanyakan.
Langsung tanyakan ke saya aja, Bu.
Rencana buka puasa sama rencana ulang tahun Nino.
Jadi kok, Ma.
Aku udah booking di Royal Garden.
Aku juga udah kasih tahu ke Nino juga.
Oh, ya udah bagus kalau gitu.
Kalau gitu mama mau siap-siap dulu sama papa ya.
Ya, Ma, aku juga mau siap-siap.
Ricky juga udah gak ada ganggu gue lagi.
Ricky udah meninggal.
Dan kalau emang gak ada yang lihat gue ke rumah itu.
Berarti gue aman.
Rahasia soal gue hamil anak Roy juga aman.
Karena Ricky udah gak bisa buka mulutnya lagi selamanya.
Kalau saja Om datang terlambat beberapa menit aja.
Kamu udah gak selamat.
aku sudah selamat